Bagaimana suasana hari pertama 2021 di penjuru dunia?
Langsung kita sapa dari London, Inggris.
Ada teman saya Fitriah Sungkar.
Kemudian dari New York, Amerika Serikat.
Saya akan sapa dulu.
Selamat tahun baru semuanya.
Saya akan mungkin ke New York dulu ya dengan Azalea.
Lea, apa kabar?
Sehat-sehat di sana ya Lea ya.
Lea, kita tahu bagaimana perayaan Tahun Baru di Amerika.
Khususnya saya ngomongin di New York lah ya.
Di New York ini kalau tadi kita lihat bahwa tidak semeriah di tahun-tahun sebelumnya.
Bahkan ini sangat dibatasi jumlah pengunjung.
Kemudian masyarakat juga diminta untuk nonton secara virtual aja dari rumah.
Tapi bagaimana suasananya hari pertama 2021 di New York, Azalea?
Mungkin untuk mengatakan hari pertama saat ini masih baru sekitar pukul 5 pagi di sini.
Jadi belum terlalu terasa seperti apa hari pertama di tahun 2022.
Kemudian tadi selama saya sempat berjalan-jalan di area Times Square sekitar pukul 7 malam.
Beberapa blok dari Times Square sendiri sudah ditutup oleh perimeter.
Karena memang dilarang untuk warga biasa saja untuk hadir ke area Times Square.
Tahun lalu sudah dipenuhi sekitar 100 ribuan orang tuh sudah mulai ada di area situ sejak bisa dari pagi hari.
Hanya untuk menyaksikan ball drop yang sudah dilakukan sebagai tradisi dari kota New York sendiri sejak tahun 1900.
Karena sebenarnya hanya pada tahun 42 dan 43 ball drop, acara ball drop itu tidak dilakukan karena ada blackout di kota New York sendiri.
Kemudian sedangkan tadi saya berjalan-jalan sekitar pukul 7 malam.
Saya berkeliling di area.
kemudian saya berjalan jalan sekitar pukul tujuh malam
Memang tidak banyak warga lokal New York yang berkumpul di sana.
Justru Mas, yang sering saya lihat adalah saya perhatikan banyak turis-turis yang mungkin memang sengaja datang ke New York City sendiri.
Sebagai salah satu bucket list sebelum meninggal untuk merasakan gimana rasanya tahun baru di New York City sendiri.
Namun sayang sekali mereka tidak bisa mendekat di area yang ditayangkan dan disaksikan oleh hampir seluruh penonton.
Di penjuru dunia yang saat ini semuanya terfokus di online seperti yang biasa kita lakukan selama tahun.
Dengan menggunakan Zoom meeting seperti ini. Namun hanya beberapa orang yang diperbolehkan untuk masuk di area Times.
Square, yaitu para frontline workers seperti misalnya suster, dokter yang selama sehari-harinya sepanjang 2020 ini sudah berjuang untuk berjuang mempertahankan.
Nyawa warga New York sendiri yang terinfeksi oleh virus corona.
Dan setelah pukul 7 tadi saya berjalan berkeliling, tidak banyak pengunjung yang berkumpul.
Karena memang banyak sekali polisi NYPD yang sedia di situ untuk siap untuk membubarkan massa jika memang terlalu banyak orang berkumpul dalam jarak yang cukup dekat.
maka sekitar pukul sembilan malam tadi saya sudah kembali ke tempat saya sekarang yaitu tempatnya di queens
9 malam tadi saya sudah kembali ke tempat saya sekarang, yaitu tepatnya di Queens.
Yang bisa melihat Manhattan skyline dari sini di belakang saya ini.
Dan tadi pun ketika tahun berganti, tidak banyak festivity yang bisa dirasakan di langit New York sendiri.
Hanya ada mungkin bisa dihitung sekitar hanya 1 sampai 2 menit saja ada beberapa kembang api yang muncul di langit New York sendiri.
Mungkin jika saya melihat Instastory atau cerita-cerita atau di postingan-postingan Twitter orang-orang Jakarta sehari sebelumnya.
mungkin lebih banyak
Mungkin lebih banyak kembang api yang ada di Jakarta dibandingkan di New York City sendiri.
Karena memang sebenarnya untuk rooftop rooftop, salah satu hal menariknya dari New York sendiri kan banyak kafe-kafe yang ada di rooftop.
Dan mereka biasanya melakukan perayaan masing-masing.
Sehingga langit-langit di New York pun cukup berwarna jika tahun baru tanpa corona seperti tahun ini.
Namun sayangnya restoran mungkin masih diperbolehkan buka di lebih dari curfew yang sudah ditetapkan.
Yaitu sekitar pukul 8 malam.
Namun mereka tidak boleh mengizinkan para pengunjung untuk pembeli makanan untuk duduk di dalam.
Jadi tetap saja meskipun mungkin barnya masih buka, makanannya masih buka, namun tidak diizinkan untuk tinggal di dalam.
Jadi semalam tadi hanya ada sekitar 1-2 menit kembang api.
Dan kemudian beberapa pengguna mobil mulai memainkan belnya mereka untuk memeriahkan sendiri.
Gimana rasanya tahun baru yang begitu sepi.
Hitungannya untuk di New York City sendiri.
Dan saya sempat berbicara dengan beberapa orang yang memang datang ke sini khusus untuk merayakan itu.
Mereka merasakan ini sangat underwhelming karena atau anti klimaks.
Karena oh ya udah 2020 sudah selesai, saatnya kita berganti ke 2021 tanpa perayaan.
Namun memang perayaan hanya dikhususkan bagi para frontline workers yang sudah berjuang keras.
Yang menangani sekitar 450 ribu kasus corona di New York City sendiri. Tiffany.
Oke, jadi intinya ada dua kesan buat Azalea di hari pertama.
Karena belum sepenuhnya sampai di hari pertama Januari, 1 Januari 2021.
Sama yang kedua tadi kekurangan ini ya, pemandangan kembang api ya di langit Manhattan.
Kalau nggak nontonnya virtual aja kembang apinya.
Oke, saya tahan dulu.
Lea, saya akan bergeser dari Amerika, kita cus langsung ke London, Inggris bersama Fitria.
Hai Fit, apa kabar?
Selamat tahun baru.
Hai Fitria, Fitria bisa dengar nggak?
Boleh diceritain nggak, Vid, hari pertama 1 Januari 2021 gimana tuh di London setelah momen perayaan tahun kemarin?
Oh, halo Fani, mohon maaf saya nggak bisa dengar suaranya untuk.
Setelah tahun baru di hari pertama di dekade baru, hari ini London terlihat cukup sepi.
Dikarenakan memang ada tingkat infeksi yang cukup tinggi begitu.
Bahkan dari Menteri Kesehatan Inggris sendiri, Matt Hancock, mengatakan bahwa Inggris saat ini
Sedang berada di tingkat paling tinggi infeksinya, bahkan melebihi tingkat infeksi pada wave pertama di bulan April begitu.
Oleh karenanya memang sebagian besar toko yang tidak dianggap tidak esensial seperti restoran, seperti kafe, toko pakaian dan lain sebagainya harus tutup setidaknya hingga tanggal 13 Januari mendatang.
Yang nantinya akan direview kembali apakah setelah hampir satu bulan.
London, dan berbagai kota lainnya di Inggris ada dalam restricted tier 4, ini apakah angka infeksi menurun?
Dan saat ini Anda bisa melihat di daerah dekat rumah saya tinggal, begitu, memang toko-toko, kafe, dan restoran banyak yang memilih untuk tutup.
Namun memang dari pemerintah Inggris sendiri masih memperbolehkan restoran dan kafe untuk buka hanya untuk take away.
Sedangkan seperti supermarket dan juga.
Farmasi gitu masih diperbolehkan untuk buka.
Tidak ada hingar-bingar yang kita rasakan di kota London seperti tahun-tahun sebelumnya.
Seperti kita ketahui, biasanya pusat kemeriahan tahun baru biasanya terjadi di London Eye yang tahun 2019 sendiri.
Mencatat setidaknya ada 100.000 pengunjung yang datang.
Namun memang dari pemerintah Inggris sendiri jauh-jauh hari dan sepertinya wali kota London.
Sadikan juga meminta masyarakat untuk tinggal di rumah.
Dikarenakan restriksi tingkat 4 ini tidak memperbolehkan kita bercampur dengan household lainnya.
Jadi seperti tadi malam saya hanya berdua saja dengan suami di rumah.
Dan to our surprise ternyata tadi malam memang ada seperti sedikit hiburan begitu.
Pesta kembang api yang ditunjukkan di sekitaran beberapa titik di Sungai Thames dan juga Wembley Stadium.
Yang memang ini dijadikan salah satu kejutan begitu.
Sedikit untuk mengangkat, menaikkan spirit para warga London dan juga seluruh Inggris Raya.
Begitu dikarenakan memang rasa semangat tahun baru memang terlihat tidak terasa begitu.
Dikarenakan tingkat infeksi yang cukup tinggi di Inggris sekarang.
Selain itu, Tiffany, kita ketahui sendiri selain masuk ke dekade baru,
Itu juga Inggris pada pagi ini bangun.
Keluar dari Uni Eropa.
Setelah 47 tahun bergabung sebagai Uni Eropa.
Per hari ini.
Per tadi malam maksud saya sekitar pukul jam 11 malam.
Inggris akhirnya keluar dari single customs union dan free trade yang selama ini berlangsung.
Kalau kita melihat ada beberapa berita begitu di hari-hari sebelumnya.
Sempat terjadi antrian cukup panjang di perbatasan Inggris dan Perancis gitu di Dover.
Namun itu dikarenakan.
Dari pemerintah Inggris dikarenakan ada varian baru yang ditemukan.
Akhirnya pemerintah Perancis selama 48 jam menutup perbatasan untuk pengiriman barang.
Namun ada beberapa ketakutan dari pedagang, mereka yang berbisnis gitu.
Dengan adanya peraturan baru.
Harus terus dikaji antara Inggris dan Eropa gitu.
Aturan dagang yang sebelumnya memang setiap barang yang datang, yang berpindah ataupun menyeberang dari Inggris dan.
Dari Inggris ke pulau.
Kepulauan Eropa sendiri itu tidak harus menjalani pemeriksaan dan lain sebagainya.
Dikarenakan perjanjian yang sudah ditandatangani oleh PM ataupun Perdana Menteri Inggris Boris Johnson dan Uni Eropa sendiri yang sudah disepakati.
Ada beberapa.
Tahapan yang memang harus dilakukan ataupun dijalankan oleh para pedagang yang memang melakukan impor ataupun ekspor barang dari antara Inggris dan Uni Eropa.
Meskipun begitu, ada ketakutan di awal bahwa kesepakatan ataupun perceraian ini antara Inggris dan Uni Eropa nantinya akan mempersulit proses ataupun memperlambat proses perdagangan atau perpindahan barang dari Inggris ke Eropa sendiri.
Dikarenakan meskipun tidak ada kuota yang dibatasi.
Ataupun tarif yang diberikan gitu antara barang yang keluar dari Inggris menuju Eropa.
Namun nantinya para pedagang ataupun kita tahu mereka yang mengirimkan barang menggunakan truk dan sebagainya itu diharuskan untuk memberikan data lebih detail begitu.
Mengenai apa saja barang-barang yang masuk.
Apakah barang-barang yang masuk dari Inggris ke Eropa itu masih masuk ke dalam.
Memasuki cara-cara.
Kesehatan misalnya soal makanan, dikarenakan memang Inggris dan Eropa sendiri mempunyai peraturan ataupun restriksi terkait barang, kualitas barang yang memang berbeda.
Namun ya memang harapannya pada akhirnya Brexit ini menjadi salah satu tema yang paling mempolarisasi masyarakat di Inggris sendiri gitu.
Meskipun begitu, baik mereka yang mendukung dan menolak adanya perpisahan antara.
Inggris dan Uni Eropa kembali diingatkan untuk pada akhirnya hari ini Inggris sudah keluar dari Uni Eropa dan ada pesan untuk kembali bersatu.
Tidak ada lagi polarisasi meskipun memang itu sulit ya.
Namun di saat yang sama juga tadi malam wali kota London sendiri Sadiq Khan memposting satu video yang memberikan reassurance gitu kepada warga Eropa yang tinggal di London.
Dan masih terbuka untuk semua orang dan meskipun secara administrasi Inggris bukan lagi bagian dari Uni Eropa, namun Perdana Menteri Boris Johnson mengatakan selamanya Inggris akan menjadi bagian dari Eropa.
Oke, terima kasih Fitria, laporannya lengkap sekali, masih seperti yang dulu.
Terima kasih juga untuk Azalea Pinata. Sekali lagi teman-teman, Happy New Year, selamat tahun baru, sehat-sehat ya selalu pokoknya ya. Semoga.
Kita bisa ketemu lagi di tahun ini.